Pertandingan antara Persebaya Surabaya dan PS Tira Persikabo dalam lanjutan babak delapan besar Piala Presiden 2019 di Stadion Gelora Bung Tomo Jumat berakhir ricuh.
Sejumlah ofisial dan pemain PS Tira Persikabo menyerang wasit. Mereka menolak keputusan wasit yang dinilai merugikan PS Tira.
Kericuan terjadi selesai pertandingan antara Persebaya Surabaya dan PS Tira Persikabo pada Jumat 29 Maret.
Pemain PS Tira Persikabo menyerang wasit Handri Kristanto asal Semarang.
Pemain beserta ofisial dan pelatih Rahmat Darmawan langsung mendekati wasit dan mempertanyakan kejadian di lapangan.
PS Tira Persikabo menuding wasit membiarkan pelanggaran yang terjadi.
Akibat keputusan ini, Persebaya.
Berhasil menambah keunggulan menjadi 3-1.
Seusai pertandingan, sejumlah ofisial, pemain, dan pelatih mengejar wasit, mempertanyakan keputusannya hingga terjadi kericuhan.
Namun petugas Polrestabes Surabaya, Jawa Timur berhasil meredam kericuhan.
Pelatih PS Tira Persikabo Rahmat Darmawan meminta maaf atas kejadian ini.
Ia mengaku hanya mempertanyakan keputusan wasit.
Saya pribadi sebagai pelatih mohon maaf.
Lapangan dan di luar lapangan tadi terhadap pemain-pemain saya maupun kami sebagai official.
Sementara itu, Persebaya Surabaya menilai insiden yang terjadi di lapangan bukan pelanggaran.
Pemain Persebaya mengambil bola serta tidak mengenai pemain PS Tira Persikabo, tetapi mengenai bola.
Sehingga dinilai tackling yang bersih dan baru mengumpan ke depan hingga tercipta gol.
Dayat merebut bola dengan bersih.
Dia ambil bolanya, cuma dia jatuh.
Tapi ambil bolanya bersih sekali.
Dia ngerebut, kamu langsung lompat.
itu yang pertama yang terjadi di lapangan
Jadi akhirnya saya tidak melihat ada kesalahan dari wasit.
Akibat kekalahan ini, PS Tira Persikabo tersingkir dari turnamen pramusim Piala Presiden 2019 pada babak 8 besar.
Sedangkan Persebaya terus melaju ke babak semifinal.
Tribrata Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.